Wali dari Bank Rakyat Indonesia tengah menggarap serangkaian proyek digitalisasi bisnis perbankan.
Untuk mendongkrak kinerja di masa depan.
Antara lainnya adalah smart office dan video banking.
Direktur Utama BRI Asmawi Syam mengatakan perbankan digital akan menjadi tulang punggung bisnis BRI.
Optimisme ini didukung oleh infrastruktur satelit BRISAT yang baru saja diluncurkan pada 19 Juni 2016 dini hari.
Digitalisasi perbankan yang digarap BRI terbagi dalam dua bentuk.
Yakni untuk urusan internal dan juga eksternal.
Untuk internal, digitalisasi untuk meningkatkan efisiensi operasional.
Salah satu contohnya BRI akan mengembangkan smart office untuk efisiensi kerja dan material.
Untuk urusan eksternal, BRI akan mengembangkan beragam fitur baru.
Antara lain video banking dan 2.800 teras pasar digital yang dilengkapi dengan jaringan internet nirkabel.
Selain itu, peluncuran BRIsat juga memicu BRI untuk memasang jaringan Wi-Fi di pasar-pasar tradisional Indonesia.
Jaringan WiFi khusus tersebut diperuntukkan khusus untuk nasabah Bank BRI.
Dilansir dari Detik Finance, rencananya akan ada sekitar 4.800 pasar yang akan dipasang WiFi gratis.
Direktur Utama Bank BRI Asmawi Syam meyakini inovasi tersebut akan membuat pelayanan berjaringan Bank BRI menjadi lebih maksimal.
Selain itu, dengan peluncuran BRISAT, BRI juga akan menerapkan paperless company.
Inovasi tersebut memungkinkan untuk membuat urusan administrasi tidak lagi harus menggunakan.

Ide tersebut, Asmawi berencana mengurangi karyawan di belakang meja atau back office yang saat ini jumlahnya sudah menyentuh angka 11.000 orang.